Saran saya, kasihlah sebagai goodwill uang tambahan untuk keluarga almarhumah Vina yang hanyalah dari keluarga ekonomi lemah.
Saran saya, kasihlah sebagai goodwill uang tambahan untuk keluarga almarhumah Vina yang hanyalah dari keluarga ekonomi lemah.